Sama aku. Dan waktu Brian meninggal, kamu pergi dari rumah ini juga kamu gak pernah minta izin sama aku. Kenapa sekarang aku harus minta izin sama kamu? Kamu yang bikin aku kayak gini.
Yang kamu ambil dari aku, pasti Mano. Gak boleh ada siapa pun yang mengambil Riko dari tangan aku.
Sekali lagi.
Selamat ya. Siap. Assalamualaikum.
Terima kasih, Mas.
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
Loh, Jess, kok kamu nggak makan?
Ntar makannya keburu.
Keburu dingin loh. Nggak, Ma. Aku mau.
Tungguin Riko. Riko kok ditungguin?
Udah kamu makan aja.
Jessica, kalau kamu
Tunggu dia, bisa-bisa kamu.
Kelaparan. Riko kan.
Lagi makan malam.
terima kasih mas
Jadi nggak
Mungkin dia pulang jam.
Segini. Mano lagi, Mano lagi. Kenapa sih sampai sekarang Riko masih
Mikirin si Mano.
Aku ini. Itu, aduh.
Aduh.
Iya, Jess. Riko, kamu di mana sih? Rumah Mano. Aku
Udah capek-capek bikin makanan buat kamu. Kamu malah nggak pulang ke rumah. Kamu nggak usah marah-marah.
Gitu deh. Sebentar.
Juga pulang kok.
terima kasih samamu
Aku
Aku nggak tahu apa yang terjadi dengan kamu, Mas, sekarang.
Tapi rasa cinta dan benciku.
Nggak akan terhapus dengan berjalannya waktu, Mas.
Setelah sekian tahun ternyata.
Dia masih mencintai aku.
Ini berarti aku lebih mudah masuk ke dalam kehidupan kamu, Ingrid.
Dan aku akan mengambil.
Hakku yang terampas.
Kamu masih berhubungan sama dia?
Bukannya kalian udah cerai?
Kamu mau hubungan kita seperti apa sih?
Aku tuh istri kamu, bukan dia.
Jadi wajarlah kalau aku pengen tahu suami aku malam-malam ke mana.
Kamu yang
yuk bikin aja

Kamu.

Dan waktu Brian.
Meninggal, kamu pergi dari
busur pakai sisa
Sama aku.
aku juga mau andain i logies
Kamu yang bikin aku kayak gini.
Aku pasti akan merebut semua yang kamu ambil dari aku.
Gak boleh ada siapa pun yang mengambil Riko dari tangan aku.
Ternyata mereka punya masalah yang serius. Ya.
Berarti pintu semakin terbuka lebar buat aku masuk ke dalam kehidupan mereka.
Rencanaku akan mengalir seperti air.
Sebentar lagi aku akan datang dalam kehidupan kamu.
Buat mengambil sebagian harta yang menjadi hak aku.
Aku akan rampas kembali.
Menjaga kakakmu, tetap saja saat ada celah buat saya.
Ada orang yang mau bunuh kakak.
Ada orang yang mau bunuh kakak.
Ya, Nanda nggak tahu, Kak, tadi tiba-tiba.
Di sekolah Nanda ada orang yang bagiin pamflet.
Terus di dalam pamflet yang Nanda terima.
Ada suratnya dan.
Surat itu bilang kalau dia itu.
Ngancurin keluarga kita, Kak.
Dia mau bunuh kakak.
Ya udah, Nanda.
Kamu sekarang tenang aja.
Langsung ke rumah ya, sayang.